Om datang ke sini karena Om mengira.
Kamu bakalan sadar setelah kamu mengalami kejadian ini.
Om masih bisa nyembunyiin ini dari papa kamu sekarang.
Tapi kalau sampai kamu dipidana,
Kamu mau berbesar hati membuka pintu hati kamu.
Untuk memaafkan Elsa.
Membuka lembaran baru.
Melupakan semua kesalahan ini.
Dan menjalani kehidupan kalian dengan lebih baik.
Tapi papa sadar.
Itu keputusan kamu.
Kalau kamu sudah memikirkan dengan matang dan bulat.
papa tidak akan memaksa kamu
Papa tidak akan memaksa kamu.
karena ini adalah few kendi diri
apa lagi menurutmu
mereka sangat memudap
sekarang waktunya kita pulang
kami pulang ke sini
entah apa kata ibu
Kita nggak akan tahu kejadiannya akan serumit ini.
Kamu jangan mikirin mama sama papa ya.
Yang terpenting hidup kamu ke depan.
Hidup kamu masih panjang, sayang.
Kamu harus kuat, harus tabah hadapin ini semua ya.
Papa dan Mama akan selalu mendukung keputusan kamu, ya.
Jadi nyalahin diri aku sendiri, Mas.
Setelah aku ngeliat reka ulang itu.
Aku jadi ngerasa bersalah.
Coba aja aku gak susah untuk nemuin mereka.
Atau aku gak akan biarin mereka untuk.
Untuk tinggal berdua aja.
Ada aku di situ.
Mungkin kejadian juga gak akan kayak gini.
Kamu kalau mau nangis.
Tapi jangan nyalahin diri sendiri.
Kamu punya niatan yang baik.
Kamu baik ingin mendamaikan Elsa.
Tapi jangan nyalahin diri kamu sendiri ya.
Kamu gak salah kok.
Kalau udah lega nangisnya, udah ya.
Jangan pernah nyalahin diri sendiri.
Kamu gak salah kok.
kamu gak salah wak
Siapa tahu dengan
Udah nangisnya ya.
Setelah kamu begini.
Kamu bakalan waras dan sadar.
Kalau Elsa itu cuma.
Merusak dan menghancurkan hidup kamu.
Tapi ternyata Om salah.
Kamu ngapain di sini?
Bukannya udah gak peduli sama aku.
Bagaimanapun kamu itu keponakan Om.
Dan Om datang ke sini.
Karena Om mengira.
Sadar setelah kamu mengalami kejadian ini.
Om masih bisa.
Nyembunyiin ini dari papa kamu sekarang.
Tapi kalau sampai kamu dipidana,
Papa kamu akan marah besar.
Kenapa kamu bisa sampai segila ini sama Elsa?
Apa yang ada di dalam diri Elsa.
Yang gak ada di perempuan lain.
Apa yang udah Elsa kasih sama kamu?
Yang gak ngerti cinta.
Cinta macam apa yang bisa ngerusak kayak gini?
Om masih akan lindungi kamu sekarang.
Tapi kalau kamu nggak berubah.
Dan kamu tidak kooperatif.
Dan kalau sampai papa kamu tahu,
Dia akan hentikan semua fasilitas kamu.
Suami ibu datang berkunjung.
Mari saya antar ke ruang kunjungan.
Udah datang nemuin saya.
Sayang, akhirnya kamu datang juga, sayang.
Makasih ya kamu udah mau jengukin aku.
Aku kangen banget sama kamu.
Anak kita juga pasti kangen banget sama kamu, sayang.
Tolong kamu dengar baik-baik.
Aku datang ke sini.
Karena aku ingin membicarakan tentang hubungan kita.
Aku sama sekali sudah tidak bisa sama kamu, Elsa.
Aku ingin rumah tangga kita selesai sampai di sini.
aku ingin rumah tangga kita selesai sampai disini